Sementara itu, Minggu pagi, polisi dari Inafis Puslabfor Polda Jawa Barat melakukan pemeriksaan lokasi ledakan di sebuah kamar kontrakan di Kelurahan Sekejati, Kecamatan Buah Batu, Kota Bandung yang terjadi Sabtu sore.
Rumah kontrakan di Kampung Kubang Berem, RT 7 RW 11, Kelurahan Sekejati, Kecamatan Buah Batu, Kota Bandung, tempat terjadinya ledakan pada Sabtu sore kemarin, telah dipasangi garis polisi.
Sejumlah anggota Polrestabes Bandung juga melakukan pengamanan, sementara itu banyak warga yang melihat lokasi.
Tim Inafis bersama Pusat Laboratorium Forensik Polda Jawa Barat langsung melakukan pemeriksaan dan olah tempat kejadian perkara di rumah kontrakan tempat bom meledak.
Selain itu, polisi juga menangkap penghuni rumah kontrakan tersebut.
Dan menurut kesaksian Jubaidah, warga yang tinggal di depan tempat kejadian, ledakan terjadi sekitar pukul 15.30 sore kemarin.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Takut pas rame-rame di situ, rame pisan. Terus ada yang lapor ke polisi, polisi datang. Kemudian polisi memeriksa, enggak, katanya bukan dari Magicom, bukan juga dari konslet listrik, ini mah bom katanya gitu. Ini ada.
Bom panci meledak di sebuah kontrakan yang ada di kawasan Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung.
Pelaku yang sudah ditangkap polisi membuat bom panci dengan panduan di internet.
Sabtu malam warga RT 07 RW 11 Kampung Kubang Berum, Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung dikejutkan dengan peristiwa ledakan sebuah bom panci di salah satu kontrakan yang ada di kawasan tersebut.
Bom meledak sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Kamar kontrakan tersebut diketahui ditempati Agus Wiguna, warga Kampung Cibelentuk, Desa Bojong, Kecamatan Bungbulang, Kabupaten Garut.
Agus menempati kamar kontrakan tersebut selama 4 bulan terakhir.
Bom tersebut telah dibuat sejak awal bulan Juni lalu setelah Agus browsing di internet dengan kata kunci pencarian tertentu.
Dari hasil rilis kepolisian sementara dan dari pengakuan Agus,
Diledakan di Cafe Bali yang berada di Jalan Braga Jumat malam 16 Juli 2017 mendatang.
Di tempat kamar yang meledak itu penghuninya tidak ada, tapi di rumah yang lain itu ada penghuninya.
Sehingga begitu mendengar ledakan, salah seorang saksi yang bernama Pak Ridwan itu melihat ada api, ada asap, ada bunyi ledakan.
Kemudian dia lari keluar, menyatakan sambil teriak-teriak, ada api, ada api, ada api.
Kemudian Pak RT setempat menghubungi Babin Kamtibmas, menghubungi Polsek, dan menghubungi Polrestabes Bandung.
Nah, kita datang ke TKP.
Setelah datang ke TKP, kita polis lain dan saat ini sedang dilaksanakan olah TKP oleh unit Jibom.
Brimob Polda Jawa Barat.
Tapi itu benar bom panci itu, Bang, yang meledak?
Ya, kalau kita lihat dari gambarnya, dari fisik ya, memang ada panci, ada paku.
Ada beberapa rangkaian kabel, kemudian ada ledakan di situ, atapnya rusak.
Petugas kepolisian masih mencari barang bukti lain.
Sementara itu, Agus Wiguna sudah diamankan di Mapolrestabes Bandung untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Chandra Febriana, Bandung.
Polisi masih menyelidiki target dan jaringan pemilik bom panci yang meledak Sabtu sore.
Bom yang sudah setengah jadi ini meledak akibat kesalahan teknis.
Petugas kepolisian dari Polda Jawa Barat serta tim Inafis Polrestabes Bandung.
Sabtu malam masih melakukan pemeriksaan di lokasi terjadinya ledakan bom panci.
Di Kampung Berem, Kecamatan Buah Batu, Kota Bandung.
Polisi masih menyelidiki keterlibatan pelaku, termasuk jaringan mana, motif dan sasaran bom panci.
Serta rencana peledakannya.
Diduga bom meledak karena kesalahan teknis yang dilakukan pelaku perakit bom.
Sebetulnya ini kesalahan teknis mereka.
Tapi ya ini berkat rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa akhirnya meledak di situ.
Ini kan mereka juga tingkat pendidikannya cukup kalau dia memang bisa membuka Google.
Bisa punya laptop, walaupun dia jualan bakso kesehariannya.
Tapi kan dia memiliki pengetahuan tentang.
jendral febriana bandung
Saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin di Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Roby.
Bagaimana perkembangan penyelidikan dari pihak kepolisian?
Selamat siang, Iqbal.
Perkembangan terbaru terkait dengan proses pemeriksaan dan penyelidikan kasus ledakan.
Yang diduga bom panci di sebuah rumah kontrakan.
Yang posisinya di Kelurahan Sekejati, Kecamatan Buah Batu.
Atau bisa saya gambarkan tepatnya kurang lebih di sekitar 500 meter.
Dari perempatan Samsat Jalan Soekarno-Hatta.
Nah, ini buat orang Bandung pasti tahu lokasi ini.
Nah, ini kondisi di belakang saya ini.
Ini adalah rumah kontrakan yang saat ini sedang dilakukan proses pemeriksaan.
Oleh tim Inafis dan juga Puslabfor Polda Jawa Barat.
Nah, pemeriksaan dilakukan di kamar kontrakan yang kemarin.
Sore sekitar pukul 3.30 pada Sabtu sore terjadi ledakan.
Dan beberapa barang yang ada di dalam kamar tersebut kemarin sudah berhasil diamankan.
Saat ini sedang dilakukan proses pemeriksaan lanjutan dan juga olah tempat kejadian perkara.
Tadi Kapolrestabes Bandung datang ke tempat ini untuk memeriksa.
Untuk memastikan tim dari Polrestabes Bandung dan Polda Jawa Barat.
Sedang melakukan proses pemeriksaan tersebut.
Dan sampai dengan saat ini proses pemeriksaan itu masih terus berlangsung.
Dan belum bisa disampaikan hasil dari proses pemeriksaan yang dilakukan hari ini, Iqbal.
Roby, pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan begitu.
Lalu apakah Anda sempat tadi mewawancarai tetangga atau siapa pun yang ada di sekitar kontrakan pelaku?
Sebenarnya seperti apa pelaku ini?
Dan sudahkah sudah cukup lama tinggal di daerah situ?
Ini ada dua hal yang
Tentunya bisa saya bagi informasi terkait itu.
Yang pertama keterangan dari tetangga.
Peristiwa saat terjadi sekitar pukul 3.30 sore.
Jadi tetangga mendengar suara ledakan.
Kemudian setelah dilihat keluar datang dari rumah kontrakan kamar tersebut.
Dan terdapat kepulan asap.
Yang awalnya warga menduga itu konsleting listrik.
Ternyata tidak ada api dan tidak dilakukan upaya pemadaman dengan menggunakan air.
Kemudian warga memanggil polisi.
Kemudian dilakukan pemeriksaan dan polisi menyatakan bahwa yang meledak tersebut bom.
Nah, kemudian pelaku sendiri yang berada tinggal di rumah kontrakan atau kamar kontrakan tersebut.
Pada saat peristiwa ledakan terjadi,
Itu tidak berada di lokasi, tetapi sedang berjualan bakso ikan.
Atau yang warga Bandung mengenal dengan cilok itu.
Nah, pada saat itu kemudian warga mencari si pelaku.
Dan memberitahu bahwa terjadi kejadian di kamar kontrakannya.
Pada saat pulang kemudian diamankan dan dibawa oleh pihak kepolisian.
Nah, setelah diamankan oleh pihak polisi.
Pelaku kemudian dilakukan pemeriksaan.
Nah, dari hasil pemeriksaan awal.
Memang keterangan dari pelaku yang kemudian disampaikan oleh polisi.
Melalui broadcast gitu, informasi yang disampaikan kepada kami awak media.
Menyatakan bahwa pelaku sudah merencanakan akan membuat bom tersebut.
Yang rencananya akan diledakkan di tiga lokasi.
Yang satu adalah sebuah kafe, yang kedua rumah makan.
Dan yang ketiga adalah sebuah gereja.
Nah, ini hasil dari keterangan pelaku.
Nah, kemudian berkaitan dengan apa yang dilakukan.
Upaya peledakan dengan menggunakan bom panci.
Masuk jaringan mana.
Nah, kemudian Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Kombes Pol Yusri Yunus menyatakan.
Kalau dilihat dari motif.
Maka ini bukan yang pertama kali.
Ada beberapa kali misalnya.
Di Taman Arjuna juga terjadi peledakan menggunakan panci.
Bahkan yang terbaru di Kampung Melayu menggunakan panci.
Nah, ini jaringan yang berhasil diungkap.
Yang ada di Kota Bandung di Jawa Barat.
Sudah cukup banyak yang berhasil diamankan.
Yang mereka tergabung dalam kelompok jaringan Jamaah Ansarud Daulah.
Nah, apakah si AW ini
Yang merupakan warga Garut.
Yang tinggal mengontrak di Kota Bandung.
Kemudian di dalam kamar kontrakannya.
Terdapat sebuah bom.
Yang diduga akan meledakan tiga lokasi tersebut.
Ini berkaitan dengan jaringan tersebut.
Nah, ini yang masih didalami oleh pihak kepolisian.
Apakah dia bekerja sendiri dengan siapa saja?
Apakah bertemu juga dengan jaringan yang selama ini sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Nah, tentunya ini kita masih menunggu bersama.
Hasil dari olah TKP hari ini.
Hasilnya seperti apa?
Apa yang ditemukan.
Dan kemudian dia berkait dengan proses pemeriksaan terhadap si pemilik barang yang meledak ini.
Apakah ini juga terkait dengan jaringan yang sudah ada?
Yang tadi sudah saya kurang lebih jelaskan itu.
Kita tentunya masih menunggu dari keterangan Kabid Humas.
Polda Jawa Barat.
Langsung dari Bandung, Jawa Barat.